Iya, saya ngerti. Tapi sekali lagi saya minta maaf ya. Saya benar-benar nggak bisa sekarang ini.
Sudah, kalau gitu saya pamit dulu ya. Tunggu.
Terima tawaran ini. Bapak? Diam. Diam kamu.
Kami terima tawaran ini. 20.
Tahun yang lalu kamu juga berbuat yang sama dan tidak pernah mengakui sampai Karina lahir.
Hah? Ibu. Jadi saya bukan anak Bapak.
Fitnah, Pak.
Bapak menuduh saya berzina tapi tanpa bukti.
Aku tidak perlu bukti.
Kamu memang pantas untuk disakiti.
10.000. Eh.
Buka kartu lo.
Eh boy, hajar dia.
Gua agak takut.
Saya cabut tuh.
Jangan.
Pergi. Gua bilang dibuka.
Ya Allah, Dodi, kamu kenapa?
Di tongkrongan depan.
Biar Bapak habisin mereka.
Ya Allah, Rodi, kenapa bisa sih?
Mana berani dia datang ke sini.
Kalau kakak perempuannya yang cantik itu datang ke sini gimana? Hah?
Siapa bilang gak ada yang berani?
Udah lama gua nggak matiin orang, tau?
Maju. Mana?
Rin, kenalin, ini abang gue.
Jadi gimana Karina bisa gabung dengan kita?
Kemarin kan saya udah ngomong sama ibu saya.
Pas waktu Santi datang.
Ibu saya itu agak keberatan.
Jadi saya juga nggak bisa terima tawaran ini.
Kamu kan punya potensi dan berbakat.
Dan saya punya tempat untuk menyalurkan bakatmu.
ini kan berbakat
Lain.
Ini kan kesempatan emas.
Dan kesempatan seperti ini nggak ada setiap saat loh.
Aduh, Bang Muhsin harap maklum ya.
Keluarga saya itu kan agak fanatik.
Jadi mereka nggak mau.
Kalau anaknya ada nyanyi di kafe-kafe.
Salah loh kalau kamu menganggap kafe atau pub itu.
Untuk berbuat negatif.
Itu semua kan tergantung orangnya.
Kemarin juga udah saya jelasin gitu, Bang.
Tapi sekali lagi saya minta maaf ya.
Saya benar-benar nggak bisa sekarang ini.
Ya sudah, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Terima tawaran ini.
Diam, diam kamu.
Kami terima tawaran ini.
Anda tidak usah bingung. Saya.
Saya yang akan mengatur semuanya.
Terima kasih, Pak.
Kalau memang tawaran itu diterima.
Dan saya harap nanti malam Karina datang ke rumah.
Untuk latihan, Pak.
Jam 9, Pak.
Ibu manggil Karin.
Aduh, nih badan ibu ngereges-ngereges.
Tolong dikerikin ya.
Ibu kalau sakit ke dokter aja, Bu.
Orang cuma masuk angin biasa kok.
Minta tolong satu lagi.
Kamu mau nggak?
Besok tolong gantiin ibu kerja di rumah Pak Gunawan ya.
Ibu nggak enak kalau nggak masuk.
Nanti dikira ibu.
Ya udah.
Gak apa-apa kok.
Jangan sampai terlambat.
Latihan nyanyi sama orkes Ken Arok.
Disuruh sama bapak.
terima kasih lord
Sampai jumpa.